Serba-serbi haji kami soroti di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur.
Terdapat pagar yang dinamai pagar pertemuan.
Di pagar ini, calon haji dapat bertemu dengan keluarga yang mengantar sebelum berangkat.
Jemaah calon haji kloter 29 asal Sidoarjo, Jawa Timur ini.
Memohon didoakan sekaligus melepas rindu dengan keluarga.
Di pagar yang berada di belakang Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Di sini para pengantar untuk terakhir kalinya dapat melihat dan melepas kepergian kerabat mereka.
Yang hendak pergi ke Tanah Suci.
Selain sebagai ajang melepas rindu dan berpamitan,
Pagar ini juga menjadi tempat bagi para kerabat yang akan menitipkan barang kepada para calon haji.
Lagi berarti kan masih ada semangat giroh dari mereka ya untuk menghantarkan keluarganya ke Tanah Suci.
Siapa tahu dengan harapan bersemangat itu dia juga akan tergerak cepat untuk keinginan untuk pergi haji lagi.
Ya. Kakak, saudara-saudara banyak. Iya.
Pagar pertemuan ini sangat membantu karena pengantar jemaah haji tidak bisa masuk ke dalam area.
yang harus dilakukan
Yang harus steril dari orang yang tidak berkepentingan dengan urusan ibadah haji.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.